Ya, desakan untuk mempercepat pembahasan dan pengesahan rancangan Undang-Undang Perlindungan Pekerja Rumah Tangga RUU PPRT terus muncul.
Presiden Jokowi, Menteri Tenaga Kerja, Menteri P3A mendukung percepatan RUU ini.
Tapi respon berbeda kita dengar tadi dari DPR yang mengatakan masih membuka ruang masukan dan juga meminta jangan tergesa-gesa.
RUU ini terhenti pembahasannya selama 19 tahun, padahal jumlah pekerja rumah tangga di Indonesia terus bertambah.
Kita bahas malam ini bersama narasumber Mbak Lita Anggraini, Koordinator Nasional Jala PRT.
Mbak Lita, selamat malam.
Mbak Lita, apa respon Anda dan juga teman-teman yang bergabung dalam koalisi ini melihat progres hari ke hari dari pembahasan RUU PRT ini?
Sekarang seperti tadi kita sudah mendengar dari anggota Baleg, Mbak Lulu mengatakan ini secepatnya harus dibawa ke forum musyawarah, ke Bamus gitu.
Jadi apa responnya dan kemudian apa persiapannya?
Ya, pertama tentu saja kami sangat.
Ini ya, mengapresiasi, berterima kasih dan menyampaikan hormat setinggi-tingginya kepada Presiden Joko Widodo yang telah memberikan statement resmi bahwa pemerintah mendorong untuk percepatan pengesahan RUU PRT sudah 19 tahun dan proses legislasi.
Dan kita melihat bahwa ya, hal ini sangat urgen mengingat korban-korban PRT itu selalu berjatuhan setiap hari.
Bahkan terakhir kasus ke.
Siti Khotimah yang itu sudah sangat fatal ya.
Sampai sekarang sudah 2 bulan di rumah sakit, sulit untuk bergerak.
Dan ya demikian dia diperlakukan sebagaimana tidak semestinya sebagai manusia.
Nah, itu kan kasus-kasus gunung es ya.
Yang ada di rumah-rumah dalam relasi kuasa dan mindset masyarakat yang masih dalam perbudakan modern seperti itu.
Pak RT dilarang untuk berkata tidak.
Lelah, berkata ya apa saja, semua perintah dari pemberi kerja harus selalu diiyakan.
Dalam relasi kuasa seperti itu, ya sebagaimana juga KDRT, kasus PRT yang dalam hubungan kerja ini juga perlu mendapat perlindungan.
Kita lihat esensi dari RUPRT ini kan satu pertama, ini sebagai bagian dari amanah UUD 45 dan Pancasila.
Artinya peduli yang sama, penghidupan dan pekerjaan yang layak.
Kemudian juga pengakuan tidak ada diskriminasi terhadap pekerja, termasuk pekerja rumah tangga.
Dan yang berikutnya juga bahwa RUU ini nantinya juga akan memberikan perlindungan bagi PRT ataupun bagi pemberi kerja.
Di sini juga akan berlaku prinsip gotong royong ya.
Dan nilai-nilai kemanusiaan karena kan ada perlindungan sosial, ada jaminan sosial, bantuan sosial.
Dan yang ketiga, kita melihat bahwa karakteristik pers ini kan.
Berbeda dengan pekerja lain, karenanya perlu diatur dalam satu undang-undang tersendiri.
Jadi ini penting ya.
Dan kita mendorong supaya pimpinan DPR melihat bahwa urgensitas PRT ini sudah sedemikian rupa.
Apakah terus menunggu korban berjatuhan, dan proses legislasi 19 tahun ini bukan proses yang singkat.
Dan kami juga sudah melakukan berbagai revisi.
Dan DPR sendiri sudah juga pernah membahas ini di tahun 2014 sampai 2019.
Sudah melakukan riset di 10 kota.
Sudah studi banding ke dua negara di Argentina dan Amerika, di Argentina dan Afrika Selatan.
Sudah uji publik di tiga kota di tahun 2013.
Dan kemudian dibahas lagi, dibahas lagi, perbaikan.
Dan perbaikannya itu selalu dilakukan ya.
Bagaimana agar win-win solution.
Dan itu sudah melibatkan berbagai kelompok masyarakat.
Dari praktisi, dari PRT, dari pemberi kerja, ya dari akademisi dan semua ya.
Itu sudah apa artinya bagaimana ini kita mencapai win-win solution yang bisa diterima.
Segala pihak dan bisa diimplementasikan.
Dan itu kita artinya terus mendorong.
Bagaimana saling membuka dialog.
Agar ada perbedaan atau kesalahpahaman atau misinformasi.
Itu bisa dipertemukan.
Sehingga apa sih sebenarnya menjadi apa?
Masih menjadi keberatan dari pimpinan DPR.
Nah, ini yang perlu kami komunikasikan.
Dan harapan kita.
Pimpinan DPR membuka pintu dialog bersama.
Agar mencapai pemahaman bersama.
Percepatan apa yang seperti yang di.
Diperintah oleh Bapak Presiden itu bisa segera terjadi.
Dan ini 4,2 juta.
Jumlah terbesar kedua PRT lokal di dunia setelah RRT.
Betapa PRT dibutuhkan.
Dan dia menjadi penopang.
Perekonomian dari mikro makro.
Dan itu artinya penopang produktivitasnya.
Orang tidak akan bisa bekerja.
Jutaan warga negara lain tidak bisa bekerja.
Ya, profesionalitas mereka.
Tergantung pada pekerja rumah tangga.
Jadi sudah seharusnya pengakuan.
Itu diberikan kepada pekerja rumah tangga.
Dan kita tahu bahwa.
Kalau kita melihat dari.
Isi dari RUU.
Ini juga melindungi dari pekerja rumah tangga.
Dan juga memberi kerja.
Yang kemungkinan akan.
Dan mungkin dari teman-teman koalisi.
Kemudian juga sudah menyadari.
Tadi Anda sudah mengatakan.
Bahwa berkaitan dengan pekerja rumah tangga ini.
Berkaitan dengan tempat kerja.
Dan juga waktu kerjanya.
Nah, yang perlu di highlight sekarang.
Yang terjadi sekarang di masyarakat.
mungkin ada yang masih
pertanyaan yang terakhir
Masih pesimistik ya.
Ada yang masih pesimis.
Dan ini betul-betul bisa melindungi.
Baik hak pekerja.
Dan juga hak pemberi kerjanya gitu.
Karena kan ini adalah isu.
Yang betul-betul dekat dengan masyarakat.
Di dalam undang-undang yang draft terakhir ini.
Kita melihat dari latar belakang.
Pemberi kerja di Indonesia.
Kita melihat dari.
Aspek kemauan dan kemampuan dan.
Misalnya dalam hal soal upah.
Itu yang kita pertemukan.
Apa menjadi hak dan kewajiban.
Antara kedua belah pihak.
Dan di dalam undang-undang PRT ini.
Karena dia bekerja.
Dan kita juga tidak mengatur.
Yang disebut PRT itu.
Mereka yang bekerja mencari uang.
Tidak termasuk abdi dalem.
Tidak termasuk santri.
Kerabat yang nyenger.
Karena itu hal yang berbeda.
Dan yang kedua.
Undang-undang ini juga berasaskan kekeluargaan.
Tidak perlu dikhawatirkan.
Yang sudah terjadi.
Praktek-praktek baik yang sudah ada.
Kemudian di dalam hak ini sendiri juga disebutkan.
Sedemikian langsung normatif.
Jam sehari.
Dan itu kan bisa di manage.
Bersama kesepakatan antara.
PRT dan pemberi kerja.
Itu kan sudah termasuk.
Termasuk cuti Lebaran ya.
Diambil biasanya untuk Lebaran.
Hak untuk beribadah.
Hak untuk berkomunikasi.
Bahwa sering terjadi.
Dari situlah kasus-kasus PRT.
Intensitasnya semakin meningkat.
Bisa berakibat fatal pada.
Atau tidak berfungsinya.
Hak pemberi kerja.
Juga mendapatkan hasil kerja.
Seperti apa yang disepakati.
Keduanya juga dilindungi dari.
Dalam dikerja.
Perlu ada pelatihan.
Tidak semua orang bisa menguasai pekerjaan rumah tangga.
Orang punya bakat dan.
Kemampuan yang berbeda-beda.
Tidak semua orang bisa mencuci.
Tidak semua orang bisa memasak.
Tidak semua orang bisa.
Solution yang sudah.
RUU ini segera disahkan.
Untuk semua pihak.
Kita sebagai bangsa.
Yang harus konsisten.
Yang selalu didengungkan.
Apa namanya, bahwa kita terus berusaha untuk mengkomunikasikan secara membangun komunikasi politik dengan berbagai fraksi, kemudian tokoh-tokoh masyarakat untuk membantu menjelaskan.
tokoh agama, kemudian kalangan anak muda, kemudian para pemberi kerja, kemudian para influencer, dan kemudian tentunya juga para politisi, para alat di DPR ataupun di DPD yang mereka memiliki kewenangan untuk memutuskan peraturan perundangan.
Memahami urgensitas supaya tidak sehari penundaan dari RUU ini artinya berjatuhan.
Karena kami sendiri juga menerima laporan itu bisa sebelasan ya per hari.
Ada yang tidak bisa menghubungi anaknya, saudaranya yang bekerja sebagai PRT yang kami sendiri tidak bisa melacak karena mereka tidak tahu.
Sebelumnya mereka bekerja tidak terinformasikan dengan jelas dan baik.
Mereka bekerja di mana.
Kemudian yang mereka harus dikembalikan, tapi harus menebus ke penyalur.
Seperti itu. Kemudian upah yang tidak dibayar.
Itu banyak, ada yang 2 bulan tidak bayar, ada yang 3 bulan.
Dan seperti juga mereka tidak diberi makan juga ada.
Jadi kasus-kasus ini tidak bisa diceritakan secara terbuka.

Setelah ya ada jalan dan mereka karena zaman sudah berubah, mereka bisa melacak gitu ya.
Melapor ke mana seperti itu.
Jutaan lain dari PRT yang tidak tahu bagaimana caranya ketika mereka menghadapi masalah kasus kekerasan.
Nggak akan terjadi itu sampai Ani yang disekap 9 tahun.
Lima tahun, bahkan kalau timah itu 6 bulan.
Orang tidak tahu, tidak tahu.
Apakah kita ini akan berdiam diri mengatakan, oh ini belum urgen?
Bagaimana jika anggota DPR merasakan anaknya, keluarganya mengalami seperti apa yang dialami oleh Khotimah seperti sekarang ini?
Apa yang ada di hati.
Apakah itu tidak dikatakan urgen?
Dalam prinsip kita, kekerasan itu tidak bisa ditolerir.
Satu kekerasan pun itu sudah urgen.
Kalau terus dibiarkan, orang akan banal pada kekerasan.
Apakah kita akan menjadi seperti itu dan mengatakan kemudian tidak urgen?
Betul, betul. Baik, baik.
Baik, kita tentunya berharap ini bersama-sama ada langkah lagi ya atas pembahasan RUU PPRT ini.
Mbak Lita, terima kasih banyak malam hari ini sudah berdiskusi di CNN Indonesia.
Ya, terima kasih, Mbak Putri.
Ya, selamat malam.